Kepala BP2MI Benny Ramdhani menyatakan maraknya tindak pidana perdagangan orang atau TPPO adalah karena banyaknya aparatur negara yang menjadi pelindung pelaku TPPO.
Hal tersebut disampaikan Benny Rhamdani di salah satu hotel yang berada di kawasan Jakarta Barat pada Senin sore usai melepas 215 pekerja migran Indonesia yang akan bekerja di Korea Selatan.
Beni menyebut keuntungan menjadi latar belakang oknum aparatur negara menjadi pelindung pelaku TPPO.
Menurut Benny, banyak oknum TNI, Polri, lembaga negara hingga kementerian yang menjadi pelindung pelaku TPPO tak terkecuali pegawai BP2MI.
Bahkan Benny mengaku telah memecat salah satu pegawainya yang diduga menjadi oknum pelindung pelaku TPPO.
Beni menyatakan keterlibatan oknum-oknum tersebut membuat kejahatan TPPO ini sulit dihilangkan dan sulit diungkap.
Ada tiga daerah yang kerap menjadi pintu keluar pekerja migran ilegal yang dimanfaatkan oknum-oknum tersebut, di antaranya adalah Batam, Kepulauan Riau, Sumatera Utara, dan Jawa Timur.
Terkait hal tersebut, Benny mengatakan sudah berkoordinasi dengan Kapolri dan Presiden Joko Widodo untuk memberantas TPPO yang kini kian marak.
Dan kenapa mereka ya sulit disentuh selama ini?
Di depan Presiden saya ulangi, izin Pak Presiden.
Sindikat ini dibackingi oknum.
Oknum yang memiliki atributif-atributif kekuasaan di negara ini.
Jujur ya, ada oknum TNI terlibat, oknum Polri terlibat, oknum kementerian lembaga terlibat, dan oknum di BP2MI badan yang saya pimpin terlibat.
8 bulan lalu saya pecat satu orang, pensiunnya hanya tinggal 1 bulan.
Saya diberi pertimbangan jangan dipecat, saya katakan tetap saya pecat.